Apa yang membuat pemimpin menjadi pemimpin?
Menjadi pemimpin dibentuk oleh seberapa jauh perjalanan yang ia tempuh untuk menjadi seorang teladan.
Arif dalam menuntut ilmu, bekal untuk esok hari.
Tak pernah berhenti untuk terus mencari sebuah jawaban.
Berbagi peran untuk satu tujuan.
Badan untuk mendengarkan demi memperluas horizon.
Kami percaya bahwa seorang pemimpin adalah seseorang yang tidak akan pernah berhenti untuk belajar.
Berwawasan untuk membangun dan menjaga stabilitas bangsa.
Bank Indonesia menjawab kebutuhan figur pemimpin melalui Bank Indonesia Institute.
Mengelola dan mengembangkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Untuk melahirkan pemimpin yang berwawasan ekonomi.
Serta menciptakan fondasi ekonomi bangsa yang solid, stabil, dan berdaya saing.
Membentuk sumber daya manusia untuk masa depan bangsa.